Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti Sabtu siang mendatangi kapal Rainbow Warrior milik kelompok pecinta alam Greenpeace.
Menteri Susi dijamu di atas kapal sambil berdialog dengan perwakilan Greenpeace.
Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti Sabtu siang mendatangi kapal Rainbow Warrior milik kelompok pecinta alam Greenpeace.
Dengan menumpang lifeboat milik Lantamal 14 Sorong, Menteri bersama rombongan bertolak menuju kapal Greenpeace yang berlabuh di perairan Sorong.
Selain melihat-lihat kapal, Menteri Susi bersama perwakilan Greenpeace langsung berkampanye untuk menjaga terumbu karang di seluruh wilayah Indonesia.
Dengan membentangkan spanduk berwarna kuning yang bertuliskan Save Reef More Fish.
Sementara Susi juga berkesempatan berdialog dengan perwakilan Greenpeace tentang kampanye penyelamatan lingkungan yang dilakukan.
Pemerintah daerah diminta untuk menjaga kelestarian terumbu karang di daerahnya masing-masing.
Sementara Kementerian Kelautan dan Perikanan akan membantu.
Dengan kebijakan dan dukungan. Yang paling bisa dan bertanggung jawab.
Jangan sampai kapal-kapal trawl yang sudah saya berhentikan itu pernah bisa melaut lagi di Laut Papua.
Kalau itu terjadi, ya laut masa depan bangsa di Papua tidak akan terjadi.
Karena trawl akan menghabiskan dan merusak seluruh terumbu karang maupun gulma-gulma yang ada di dasar laut.